Mesti ngikutin EM, punya kulkas tuh jangan gede-gede, kecil aja cukup.
Biar bayar listriknya murah.
Kalau kita bayar listrik murah kayak EM.
Kebeli motor.
Ternyata kamu mah udah modern.
Kenapa tuh mata kamu merah kayak gitu?
Ini pas Sobri naik motor terus kayak ada binatang masuk, Sobri kucek.
oke makasih ya pak
Alhamdulillah jadi, Pak.
Anak itu dari kecil banyak penderitaannya.
Mertuanya juga sayang pisan sama si Encuy.
Sobri ke kamar dulu ya, Pak.
Ada apa deh?
Udah gak ada tamu.
Lagi, Mak. Nah, rencananya Dede teh mau ke Ciraos.
Mau ikut biar nanti Dede sewain angkot. Enggak deh.
Mak di rumah aja. Ya udah. Besok kita ke Ciraos. Ada apa?
Ya, ada apa?
Kita silaturahim atuh.
Gak lihat apa baru beli kopi.
Kita perkenalkan diri kita sama Ustadz Kemet.
Kirain teh ada apa?
Iya, kirain ada apa.
Waalaikumsalam, Kang Asep.
Ayo atuh di dalam.
Gak usah, di sini aja.
Ya, tuh silahkan duduk, Kang Asep.
Nggak usah repot-repot, Kang Inin.
Saya kerja sama.
Akang ya.
Saya aja kerja sama Kang Idan atuh Kang Asep.
Kang Asep tanya aja sama Kang Idan.
Kang Idan kan bosnya.
Saya kerja apa aja mau, Kang.
Kang Asep mending tanya aja sama Kang Idan ya.
Kalau begitu saya permisi.
Kasian Kang Asep.
Aduh, tadi sampai mana ya?

Ada yang bisa saya bantu?
Bisa nggak ya Kang Asep kerja sama Kang Kusoy?
Ya, kalau Kang Asep mau berladang.
Silahkan, saya mah boleh-boleh saja.
Berladang itu berat.
Kang Asep kuat tidak?
Insya Allah Kang Asep kuat.
Saya akan kasih tahu Kang Asep.
Dia pasti senang, Tang.
Ya sudah atuh Kang Kusoy.
Kita berdua pamit.
Ngapain sih mereka ke sini lagi nih?
Mereka teh gak akan puas sebelum melihat isi rumah kita, Pi.
Ih, nyebelin banget sih.
Emang suami istrinya sama aja.
Ya udah Mi, nggak usah dibukain atuh Mi.
Aduh Papi, kalau nggak dibukain rumah kita teh bisa roboh digedor-gedor.
Papi teh gak ketemu mereka.
Kenapa lama amat sih buka pintunya?
Ini pasti nyembunyiin sesuatu dan nyembunyiin emas-emasnya ya.
Ya maka dari itu kenapa lama dibukanya?
Kan jadi curiga.
Eh, udah masuk.
Kirain masih di luar. Nggak ngeliat.
Tenang, Ceng, kita cuma lihat-lihat aja.
Ya silahkan aja, kita juga nggak ada sembunyiin kok.
Iya. Kalian teh kenapa sih hobinya beli rumah kecil?
Ya kasih atuh kita uang biar bisa beli rumah yang besar seperti Iko.
Kan Em udah dikasih tahu sama Iko, nabung, nabung.
Nabung, pasti kebeli rumah gede kayak rumah aku.
Gak lama kok nabungnya, palingan juga 10 tahun.
Oh, jadi nih mereka beli rumah di depan itu nabungnya 10 tahun.
Kang Aceng mah suka ngeledek diri sendiri ya, Pak ya.
Oh, pengen minum air?
Kepala papi kok pusing ya?
Pentokin aja, Ceng.
Ini sih kasih masuk.
Kulkas, ada air dingin pasti.
Aduh, kebenaran nih pengen minum yang dingin-dingin.
Ya, tapi benar air semua.
Papa mah nggak tahu sih, EM itu pecinta pola hidup sehat dan sederhana.
Bagus itu, Em. Cuman sekali-kali juga nggak apa-apa minum sirup.
Dan sirup juga sehat. Kebanyakan minum air putih nanti kembung loh.
Eh, Pak, kita tuh mesti ngikutin EM. Punya kulkas tuh jangan gede-gede.
Kecil aja cukup, biar bayar listriknya murah.
Kalau kita bayar listrik murah kayak EM, kebeli motor tiga.
Papa sih boros.
Ternyata kamu mah udah modern, tahu teknologi.
Punya mesin cuci, nggak kayak si Esi.
Tuh, lihat, Pak. Masih bagus. Aduh, masih bersih.
Kayak yang jarang dipakai nih. Iya ya. Emang nyucinya berapa bulan sekali sih?
5 tahun sekali pas pemilu.
Oh, kayak pemilihan umum.
Eh, Iko teh gak mau masuk ke dalam? Ke kamar mandi?
Tapi hati-hati ya, pintu kamar mandinya teh sempit. Takut nggak muat.
Oh, tuh sempit ya.
Mami sih disuruh masuk.
Nggak pengen duduk dulu atuh?
Enggak ah, takut kursinya nggak kuat.
Makanya kalau beli kursi itu yang jati asli, jangan jati KW.
Ntar tamu-tamu pada takut lagi kalau mau duduk.
Tuh, Ceng, denger. Beli kursi teh yang jati asli.
Udah atuh, Pak. Kasihan mereka diledekin terus.
Assalamualaikum, Em, Kang Aceh.
Waalaikumsalam. Jati-jati di jalan ya.
Eh, plesetan udah ngamuk sin.
Ih, papi teh ngomongnya hati-hati aja, jangan bilang jati-jati.
Biarin aja, kemarau kali Muksin.
Tutup aja pintunya, Mi ya.
Ganti aja sama gemuk yang lebih gede ya, Papi.
Lagi mikir gimana caranya mereka nggak masuk lagi.
Ramadan telah selesai.
Setan-setan dan iblis kembali dilepas.
sampai jumpa lagi